Sementara itu terkait wacana poros ketiga, hal ini dikatakan sulit diwujudkan karena syarat presidential threshold sebesar 20% cukup berat.
Partai Amanat Nasional sebagai peserta pemilu 2019 mengakui hal ini.
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan mengatakan poros ketiga hanya dapat muncul kalau koalisi partai besar.
Seperti PD Perjuangan, Golkar atau Gerindra pecah dan mengajak partai lain.
Sementara untuk membentuk koalisi baru dibutuhkan minimal 3 partai.
PAN baru akan mengumumkan sikap resmi pada Rakernas akhir Juli nanti.
Namanya dalam pilpres ini tentu ingin yang terbaik kan, ingin yang terbaik gitu, ya kita hargai.
Hanya saya memang sampai hari ini masih berpendapat kemungkinan dua, kemungkinannya dua.
Ya syaratnya 20%, tinggi.
Kalau poros tiga kan harus tiga partai.
Yang bisa dua itu Golkar, PDI, Gerindra gitu.
PDI dan Golkar kan kelihatan.
Sudah satu.
Kecuali kalau di sana nggak sepakat.
Nah, apakah mungkin poros tiga?
Mungkin aja, tapi perlu keajaiban.
Ini bukan sulit atau tidak, ini soal syarat.
ya kalau saya kan dulu maunya nol

ya kalau dua puluh persen itu saya kan bisa lima

ya kalau dua puluh persen itu saya kan bisa lima